Aja kok. Dan dia sekarang udah pulang ke rumahnya. Udah, sekarang.
Kamu makan ya. Oh ya, soal Tante Andis, aku belum dapat kabar apa-apa.
Karena keadaan semalam lagi kacau banget.
Diego menampakkan diri.
Diego muncul di rumah ini.
Tapi kamu tenang aja, Raja.
Aku bakalan tangkep Diego.
Supaya hukuman kamu dilepasin.
Yaudah, sekarang kamu makan lagi, Ki.
Pesan dari siapa?
Aku gak kenal nomornya.
Hamil palsu. Sekarang kamu bikin perjanjian palsu Clara.
Pengirim ini berinisial D.
Untung aja pas saya ke sana.
Saya udah pasang kamera CCTV di mana-mana.
Jadi
rupanya makin baik banyak
video man ihmurrya

Aku aja. Tapi.

yang pertama lagi
Andis diteror sama orang yang sama.
Iya, Ma, dan sekarang malah.
Kemarin aku ke rumah Tante Andis.
Tapi Raja udah gak ada di sana, Ma.
Apa Raja udah ditangkap sama orang itu?
Kamu yakin Raja ditangkap sama orang itu?
Aku masih belum yakin, Ma.
Tapi aku takut banget.
Aku takut banget Raja kenapa-napa.
Jadi maksud kamu Diego masih hidup?
Kamu tenang aja, aku akan bantuin kamu cari raja.
Dan membuktikan kalau Diego itu masih hidup.
Kenapa selalu bikin susah kamu?
Putri, gimana kalau kita
Ke rumah tempat Diego ditusuk sebelum meninggal.
Siapa tahu di sana ada bukti.
Kamu mending pergi sama Dewa.
Biar Arsila mama yang jaga.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Dia ngapain di sini?
ternyata kamu gak bisa diremehin sama sekarang
Itu ada orang. Dewa, ada orang.
Ada orang.
Assalamualaikum, aku tahu di dalam ada orang.
Putri, nggak ada orang.
Enggak, tadi ada orang kok.
Mas, cari siapa ya?
Rumah ini baru aja dibeli sama orang.
Dia beli sama orang.
Siapa yang beli?
Wah, kalau soal itu saya juga kurang tahu.
Soalnya saya belum pernah lihat orangnya sih.
Rumah ini masih kosong, Mbak.
Tapi saya tadi lihat ada orang di dalam.
Rumah ini belum ditempatin.
Belum ada penghuninya.
Percaya deh sama saya.
Rumah ini kan belum ditempatin sama yang punya.
Mungkin buat investasi aja kali ya.
Makanya rumah ini masih kosong.
Berani banget ya beli rumah ini.
Aduh, Ma, ini bekas pembunuhan.
Mari ya Mas, Mbak, permisi.
Dewannya nggak mungkin deh.
Aku lihat tadi di dalam tuh ada orang.
Dan gak mungkin aku salah lihat.
maksudnya dia ada di dalam
maksudnya dia ada di dalam
Yuk.

dan gak mungkin aku salah lihat

kita lewat jendela belakang
Putri.
Gak ada yang kebuka kan?
Terus gimana mau lewatnya?
Kayaknya itu kebuka deh.
Walaupun kita di sini untuk cari bukti.
Rumah ini kan udah jadi milik orang.
Kalau misalkan kita masuk ke dalam.
Padahal kan kita pengen cari bukti.

kamu mau taruh teman teman
ya udah aku masuk dulu deh
Ini yang bener aja nih. Ini kalau mereka lewat halaman belakang, itu artinya saya nggak bisa keluar.
saya harus cepet sembunyiin semua ini
Ngapain sih aku ketemu Om Lemos di sini?
Harusnya aku dong yang nanya sama kamu.
Kamu kan yang sengaja ke sini mau ketemu sama aku, iya kan?
Eh, denger ya.
Biarpun Om udah kasih kunci rumah kontrakan buat aku.
Aku gak akan pernah maafin Om atas penderitaan yang aku alami.
Emangnya semuanya salah aku? Ini semua kan akibat ulah kamu sendiri.
Kamu tadi bilang rumah kontrakan.
Aku sama sekali nggak pernah ngasih kamu.
Satu-satunya yang aku kasih sama kamu adalah cuman surat cerai.
Iya, Om emang kasih surat cerai ke aku.
Tapi di dalam amplopnya itu ada kunci rumah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu bilang ada kunci rumah di dalam surat cerai kita.
Iya. Emang bukannya Om yang taruh di situ?
Ya pasti bukan aku lah, Lady.
Lagian rugi amat aku kasih kontrakan sama kamu.
Mendingan aku pakai buat aku sendiri lah.
Ya tapi kalau bukan Om yang kasih ya terus siapa?
Itu anak.
Berapa kali aku udah bilang gak usah lagi mikirin dia.
Oh, jangan-jangan kamu sendiri ya yang nyoba ya gangguin Dewa ya?
Kamu bisa nggak sih jadi perempuan jamuran seperti itu?
Lady dengerin ya, kamu itu adalah mantan ibu tirnya Dewa.
Jadi kamu gak usah mimpi deh mau jadi istri Dewa.
Nggak akan mungkin tau nggak? Dan nggak pantas tau nggak?
Kamu itu punya rasa malu gak sih?
Kamu tuh egois banget, tau gak?
Gak pernah mikir perasaan Dewa.
dan adih keharusan
menentukan warga umrah
bila baru pun kalau bernafas
aku mungkin jadi murah
aku malu banget
Mantan ibu tiri bisa jadi pacarnya Dewa.
Aku harus belajar melupakan Dewa.
Pokoknya kita harus cari bukti ya.
Supaya Raja bisa bebas.
Putri, Putri, tunggu.
Kamu tunggu di sini dulu aja ya.
Aku mau cek ruangan lain.
Ternyata Putri itu lebih cantik aslinya daripada di foto ya.
Pantes aja dia.
gue tergila gila banget sama dia